Suasana haru menguar saat Kamaludin dan istrinya Yuni Lestari bertemu dengan kedua anak mereka.
Setelah sebulan terpisah, Yuni tak kuasa menahan tangis ketika memeluk erat buah hatinya.
Semua bermula saat ibu mertua Kamaludin meninggal dunia karena positif COVID-19 pada April lalu.
Duka semakin dirasakan keluarga ini karena Kamaludin pun juga terpapar virus yang sama. Tes itu saya diambil darah.
Terus di ronsen juga, hasilnya adalah saya positif, dan hasil ronsenan itu hasil baca dokternya adalah ada pencoakan di paru saya. Dan itu udah menguatkan bahwa memang saya benar-benar terpapar COVID. Kemudian saya konsultasi dengan dokter yang ada di kantor, akhirnya saya disampaikan ini harus dirawat di rumah sakit. Makanya dengan bantuan teman-teman, dengan bantuan hasil rekomendasi rumah sakit, saya dicarikan rumah sakit rujukan.
Alhamdulillah dapat di Rumah Sakit UI Universitas Indonesia.
Di saat Kamaludin dirawat, rapid test sang istri juga menunjukkan hasil positif.
Keputusan sulit pun diambil, kedua anak mereka harus diungsikan ke kerabat mereka di Karawang.
Situasi ini sempat membuat Kamaludin dan anak tertuanya terpukul.
Yang dalam pikiran saya hanya ini anak-anak ini.
Nih, itunya sebenarnya kalau saya lebih empati, jadi saya nggak memikirkan sayanya ya.
Yang saya bikin down itu perasaan istri saya yang saat itu.
Yang ujiannya begitu bertiba-tiba, apa namanya, dengan bertubi-tubi gitu.
Mulai kehilangan ibunya, kehilangan harus berpisah dengan anaknya.
Dan kemudian tahu suaminya juga terpapar dan dirawat di rumah sakit.
Nah, itu sebenarnya secara fisik.
Saya juga merasakan sangat-sangat itulah terpukul lah dengan keadaan kondisi yang ibaratnya bertubi-tubi ya.
Selalu ada hikmah di balik setiap ujian.
Setelah menjalani perawatan di ruang isolasi selama 10 hari, Kamaludin dinyatakan negatif COVID-19.
Kondisi istrinya perlahan mulai membaik.
Berkat bantuan seorang kenalan, Kamaludin kembali bertemu dengan kedua buah hatinya.
Jam 8 pagi tadi kita jemput anaknya.
Di rumah adiknya ibunya di daerah Kerawang.
Karena kan kalau mereka sendiri jemput, pertama pasti masyarakat agak kekhawatiran.
Karena mereka kan penderita COVID.
Tetapi walaupun sudah sembuh.
Lagi pula juga kan, ini kan PSBB.
Takutnya di perjalanan justru mereka tidak bisa menjemput anaknya itu.
Itu aja tergerak saya, biar saya aja jemput.
Karena kan kita kan aparat.
Saya rasakan apalagi anak juga nggak ada masalah apa-apa.
Saya rasa aman juga bagi saya dan bagi siapa pun.
Ya saya jemput aja begitu, Mbak.
Pandemi corona kerap menorehkan duka.
Namun selalu ada pelajaran berharga yang bisa dipetik.
Kebaikan ada di mana-mana.
Dan kembali bisa berkumpul bersama keluarga menjadi kebahagiaan tak terkira.
Meladia Rahma, Sonny Sulistiono, Jakarta.